Keren banget ya.
Hebat loh.
Jangan pada berisik, nanti kita ketahuan.
Sambil menunggu Bobby.
Mendingan kita atur strategi aja dulu.
Menurut aku sih ya, masuknya malam aja.
Supaya nggak ketahuan.
Kenapa sih lo, Di?
Kayaknya pendapat gue.
Kamu mau dandan?
Kan, biar kelihatan kayak profesor.
Kamu bikin apa lagi sih? Ah.
Repotin orang aja loh.
Eh, masih mending gue tolongin lo.
Man itu artinya?
Sekarang ada yang punya plastik?
Ya, aku ada tuh.
Kipas angin kamu.
Sekarang bantuin aku ya.
Aduh, kapan kebeli rumahnya nih?
Kalau pendapatannya receh kayak begini.
Oh, jadi dong.
Saya pasti beli rumahnya.
Kenapa sih ya?
Tuh, anak ye.
Mami baru telepon siapa?
Suka-suka mami lah.
Mau nelfon laki kek.
Kalau telepon itu.
Gak usah diangkat teleponnya.
Nih teleponnya tuh gede.
Yang beli telepon siapa?
Pakai duit siapa?
Yang pilih telepon siapa?
Makanya kalau beli telepon.
jangan gede gede kayak gini
Buat malu aja.
Lanjut lagi ya. Untuk anak angkat kita.
Papi tuh gak tahu, Ma.
Dia nelpon siapa?
Yang pasti tuh ya.
di depan rumah
Aduh.
Sekarang Papi suruh Jupri sama Supri.
Jaga rumah ini 25 jam.
Setahu papi itu ya.
Sehari itu 24 jam.
Bukan 25 jam.
Mereka punya aturan sendiri.
Di rumah ini juga ada aturannya.
Dan yang ngatur semuanya itu Mami.
Mau 25 jam kek, 24
Semua Mami yang ngatur.
Permennya, Mi. Wah, keren kamu, keren banget ya, hebat loh. Wih, keren banget. Keren. Jangan pada berisik.
Setuju, Nova. Setuju.
Kayaknya pendapat gue selalu gak bener nih di mata lo.
Bukan di mata doang, di pikiran juga kagak.
Mendingan sekarang kita ngumpet aja.
Udah, tapi ngumpetnya di mana nih?
Nih hukuman karena ye ngadu-ngadu ke orang lain.
Pi, lepasin Pi. Aku janji gak mau nakal lagi.
Aku gak takut. Aku datang.
Wah, yes! Ternyata Odi benar-benar mau nolongin aku.
Bos, saya yang Supri.
Kalau ngomong itu tenang sedikit, gak usah teriak-teriak.
Pokoknya sekarang kalian itu harus waspada.
Siap, Bos Papi.
Sekarang kita harus menjaga itu 25 jam.
Masa udah dandanan kayak begini?
Saya tahu kamu. Kalau terjadi apa-apa, kamu.
Ya, Pak. Bos Papi sabar ya.
Udah, biar urusan dia saya yang ngurus.
Kok kita lewat sini sih?
Ya kan kamu juga tahu, Odi, kalau di sana itu banyak penjagaan.
Milka, Dika, ya, kita terus strategi ya.
Kalian masih ingat kan waktu pertama kali kita ke sini?
Lewat perkampungan Kampung Batu.
Tapi kalau jam 12 aku sama Odi belum datang.
Kalian boleh kok lapor polisi.
Tenang aja, aku mah nggak takut sama yang begini ya.
Bentar ya.
Kok kamu ketawa sih?
Soalnya kadar hitam kamu bertambah. Tapi tenang aja, aku nggak apa-apa kan? Nggak apa-apa. Belakangan ini tengah marak beredar permen-permen produksi rumahan.
Permen-permen itu mengandung zat aditif yang sangat berbahaya untuk tubuh jika dikonsumsi.
Sampai saat ini masih menjadi.
Kok kayak orang kebakaran jenggot?
Dengerin nih, ini ada berita penting.
Jangan curi-curi kesempatan dalam kesempitan ya.
Ini yang didengerin.
Papa ini gimana sih?
Tadi itu di berita menyebutkan inisial.
KD dan RT menjual permen-permen yang mengandung zat adiktif.
Apa hubungannya sama Mami?
Maksudnya KD dan RT itu adalah.
Kita harus pindah dari rumah ini.
Keluar dari rumah ini.
Kenapa Papi tenang-tenang aja?
Papi masukin tuh ke kardus kek, ke koper kek.
Abis itu papi sewa truk ya.
Barangnya dinaikin ke truk.
Odi, emang kamu tahu kamarnya di mana?
Ke sini juga belum pernah.
Aku mau hubungan sama dia.
Gue gak pernah ketemu.
Feeling aku sih.
Ke sana deh kayaknya.
Gak usah dipegang juga kali tangannya.
Biar keren.
Cowoknya nyelamatin ceweknya.
Keren banget.
Ah, udah diem.
Tahu nggak tempatnya di mana?
Harus keluar dari sini.
Lo harus bisa ngelepas ikatan itu.
Baru lo bisa keluar dari sini.
Gak usah kebanyakan ngomong.
Gue adalah elu.
ketemu lagi di film
ketemu lagi di film
ketemu lagi di film
ketemu lagi di film
Sampai jumpa.
ketemu lagi di film
Sampai jumpa lagi.